Pagi tadi warga desa Kalitengah Sidoarjo, Jawa Timur dikejutkan dengan terbakarnya mobil milik penyanyi Via Vallen.
Dalam kejadian ini, Via Vallen sempat merekam detik-detik mobil miliknya ludes terbakar.
Diduga mobil tersebut sengaja dibakar oleh seseorang yang tidak dikenal.
Inilah video yang direkam oleh penyanyi dangdut kenamaan Via Vallen yang tampak kebingungan saat mengetahui mobil mewah miliknya terbakar pada Selasa pagi.
Kejadian ini sempat mengejutkan warga di sekitar rumah Via Vallen di Desa Kalitengah, Kecamatan Tanggulangin, Sidoarjo, Jawa Timur.
Mobil dengan nomor polisi W1VV yang baru saja dipakai untuk membuat konten oleh Via Vallen diketahui terbakar saat terdengar suara ledakan dan api telah membesar.
Api baru dapat dipadamkan oleh warga dengan dibantu satu unit kendaraan pemadam kebakaran milik Pemkab Sidoarjo.
Untuk sementara, menurut kesaksian warga dan keluarga Via Vallen, mobil miliknya sengaja dibakar oleh seseorang yang tidak dikenali.
Menurut cnnindonesia.com, pelaku pembakaran telah diamankan oleh pihak kepolisian.
Namun masih belum diketahui motif dari pelaku pembakaran.